Amnesia gitu bisa mempengaruhi orang lain? Kalau aku perhatiin sih selama ini tuh kayak ada sesuatu sama Alia. Coba deh, kamu masa nggak curiga?
Kamu perhatiin kalau Alia ngomong, kamu lihat matanya, kamu perhatiin ekspresinya itu kayak ada sesuatu yang ditutupin dan direncanakan di balik semua kepolosannya dia.
Bapak nggak akan pernah minta maaf duluan.
Karena Bapak merasa tindakan Bapak itu benar.
Pak, tolong jangan kayak anak kecil dong, Pak.
Soal itu kan gak harus siapa yang salah duluan.
Dan aku gak mau keluarga kita dan Milo tuh bermusuhan lagi.
Kamu pikir Bapak mau?
Ayolah, Pa, telepon mereka.
Apa pun alasannya dan apa pun yang Bapak sembunyikan.
Mereka itu tamu kita, Pak.
Dan gak seharusnya Bapak bersikap
Tamu yang tidak sopan.
Apa menurut kamu Bapak harus hadapi dengan sopan?
Juli capek berdebat lagi.
Tolong Bapak telepon mereka dan minta maaf.
bapak telfon mereka
pak ini pak

Menurut aku, seharusnya mereka itu yang minta maaf duluan sama Bapak.
Kalau Bapak minta maaf duluan, bisa-bisa nanti mereka semena-mena sama Bapak.
Dan udah pasti mereka akan ngelakuin itu lagi dan lagi dan lagi, Pak.
Kenapa kamu sedih, Nak?
Aku nggak tahan aja ngebayangin almarhumah ibu di sana.
Kalau almarhumah ibu masih hidup sekarang.
Pasti dia nggak akan tinggal diam melihat anak kesayangannya dihina seperti tadi.
Maafin keluarga aku ya sayang.
Mama dan kakak tuh emang keterlaluan kalau ngomong.
Enggak, Mil. Harusnya aku yang minta maaf atas kejadian tadi.
Dan aku juga udah minta ke Bapak untuk nelfon keluarga kamu dan minta maaf.
Mudah-mudahan masalah ini nggak panjang ya.
Kamu mikirin apa lagi, Mil?
Aku tuh lagi mikirin Alia.
Dan aku rasa tuh papa kamu udah kepengaruh sama dia.
Apa dia?
Apa kecurigaan kamu nggak berlebihan, Mil?
Kalau orang yang kayak amnesia gitu bisa mempengaruhi orang lain.
Kalau aku perhatiin sih selama ini tuh kayak ada sesuatu sama Alia.
Kamu perhatiin kalau Alia ngomong.
Kamu lihat matanya, kamu perhatiin ekspresinya tuh kayak ada sesuatu yang ditutupin.
Dan direncanakan di balik semua kepolosannya dia.
Dan sebelum ada dia juga.
Tuh nggak seperti ini kan?
Sikapnya tiba-tiba jadi plin-plan.
Aku sangat yakin, Jul.
Mendingan kamu usir Alia dari rumah kamu.
Kalau nggak ada dia, hidup kita lebih tenang.
Dan gak mungkin ada kejadian kayak tadi.
Ini tuh gak ada sangkut pautnya dengan Alia.
Setahu aku sejak ibu meninggal, emosi bapak tuh semakin gak stabil, Mil.
Dia sering murung dan juga gelisah.
Dan aku juga sangat sibuk dengan urusan kantor.
Lalu bagaimana dengan hubungan kita, sayang?
Masa kita harus menunda pernikahan kita lagi?
Aku juga gak rela, Mil.
Kita tetap jadi menikah, kan?
Kita harus tentuin tanggalnya, sayang.
Ini yang aku khawatirin.
Semakin lama kita tentuin tanggalnya,
Semakin banyak halangan yang akan datang.
Dan itu bisa menggagalkan pernikahan kita.
Padahal ini kan cita-cita kita berdua.
Jadi menurut aku kita harus tentuin tanggalnya kita menikah.
Aku tahu Milo sangat kecewa karena tadi.
Tapi aku juga kasihan lihat bapak yang ditekan kayak gini.
Sayang, tolong pikirkan permintaan aku tadi ya.
Aku permisi dulu.
Pagi, Tante. Ngapain di
habis tuan weer expresif india resep pengantin kita
Tante.
Memangnya tante lagi terlibat utang atau apa gitu?
Kamu dengar ya?
Walaupun kami tidak sekaya seperti dulu.
Tapi bukan berarti kami itu banyak utang.
Bukan maksud aku kayak gitu.
Tapi kemarin aku dengar Pak Ahmad bilang.
Tante itu mau Milo menikah sama Mbak Juli.
Karena mau ngincar hartanya.
Ahmad bilang seperti itu?
Kurang ajar ya Ahmad.
Baru jadi orang kaya udah belagu.
Kalau kamu memang masih memikirkan harga diri keluarga kita.
Lebih baik batalin aja deh pernikahan ini.
Ya apa boleh buat.
Saya tidak akan buru-buru menikahkan anak saya.
Kenapa sih aku jadi nggak konsen gini?
Kenapa nggak diangkat sih, Mil?
Kenapa harus ada pertengkaran keluarga lagi?
Kalau kayak gini kan yang jadi menderita ya aku dan Milo lagi.
Sayang, aku tahu kamu kecewa sama aku.
Masalah bukan untuk dihindari.
Tapi untuk diselesaikan.
Enak aja. Ahmad tuh bilang kalau kita.
Namanya juga anak lagi stres. Bisa.
Aja kan salah ucap. Jangan.
Percaya, jangan asal percaya gimana? Udah pastilah Ahmad bicara.
Seperti itu. Memangnya kita mau ngemis-ngemis sama dia? Dia lupa.
Lupa waktu dia miskin itu seperti apa? Dasar OKB.
Gak bakalan deh ngemis-ngemis sama dia. Enak aja.
Udah deh, Ma, udah deh.
Kalau tidak dengar sendiri dari mulutnya, Mama jangan ngomong seperti itu.
Jadi Papa masih ngarepin Milo menikah sama Julie?
Papa cuma memikirkan perasaan mereka.
Dan papa yang papa pikirkan adalah kebahagiaan mereka berdua.
Kalau memang menurut Papa jauh lebih penting kebahagiaan mereka daripada perasaan keluarga ini, Pak.
Tapi aku minta, Pa.
Suatu hari nanti, Papa jangan pernah menyesali.
Kalau anak kesayangan papa itu jauh lebih mikirin keluarga barunya daripada keluarga kita.
Karena dia tuh sekarang udah dikuasain sama keluarga barunya, Pa.
Pikirin sampai ke sana dong, Pa.
Jangan mikirin hari ini aja.